Kabar artis Julia Perez yang umurnya tinggal 7 bulan lagi mengundang simpati penggemarnya.
Seorang seniman asal Surabaya menciptakan lagu khusus agar Jupe tegar dan melawan melakit penyakitnya.
Video klip tersebut kini diunggah di jejaring sosial YouTube.
Inilah lagu dan video klip karya Jalal, seorang seniman asal Surabaya yang diciptakan khusus untuk artis Julia Perez.
Lagu yang diunggah di media sosial YouTube ini menceritakan penderitaan Julia Perez, bagaimana dia melawan kanker serviks dan divonis akan segera mengakhiri hidupnya.
Lagu yang dibuat Jalal ini tidak ada unsur lain selain kecintaannya kepada Julia Perez.
Sebagai penggemar setia Jupe, Jalal justru berharap lewat lagu ciptaannya dapat menyemangati Jupe untuk tegar dan melawan penyakitnya.
Ini Mas, ini bukti rasa kecintaan saya terhadap sosok seorang Julia Perez.
Karena saya sangat mengagumi dan menggemari sosok Julia Perez.
Lagu yang diciptakan selama 2 jam ini dibuat setelah mendengar artis.
Pujaannya divonis akan meninggal 7 bulan lagi.
Karena prihatin, Jalal spontan membuat lagu dan video klip tersebut.
Ia pun rela berkorban waktu dan uang untuk membuat video klip demi menyemangati artis idolanya.